Masih tentang Asian Games, Asian Games tinggal sebulan lagi.
Jelang Asian Games, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan menyelesaikan sejumlah permasalahan ibu kota.
Yang dinilai berpotensi menghambat jalannya perhelatan akbar negara-negara Asia ini.
Transportasi adalah salah satu sektor yang paling disoroti dan menanggapi hal ini.
Pejabat petahana ibu kota berjanji akan dituntaskan dalam waktu 2 minggu mendatang.
Sesuai dengan jadwal, nanti rute Sudirman sudah akan lurus, rata, rapi per 22 Juli.
Dan Anda juga sudah lihat sekarang, sebagian dari jalan-jalan itu sekarang sudah rata dan lurus.
Nanti rapinya kita tuntaskan di akhir Juli ini.
Jadi kita memang di fase akhir dari persiapan ini.
Dan insya Allah sebulan.
Sebelum Asian Games, maka kawasan sekitar Senayan sudah akan siap rapi.